Diminum dulu teh angetnya.
Tenangin pikiran kamu.
Aduh, banyak sekali yang ngejarnya.
Ngambil harta ibu kamu sendiri.
Dan kamu jangan ulangi perbuatan kamu itu.
Kembalikan uang dan perhiasan ibumu, nak.
Permasalahan ini selesai.
Kalian semua salah sangka.
Aku bukan pencuri.
Aku ngambil uang dan perhiasan.
Ini yang bener yang mana, Bu?
Bener, Pak RT.
Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri.
Iya, Pak RT.
Siapa lagi yang ngambil kalau bukan dia?
Ih, ada buktinya enggak?
Benar, Pak RT.
Masa Pak RT nggak percaya sih sama kita?
Uang dan perhiasan itu.
Apanya yang harus aku kembalikan?
Aku tidak mencuri apa pun.
Ayo Sekar, kembalikan Sekar.
Ọni bleu.
Jangan ada yang lompat ke situ.
Ibu-ibu, jangan ada yang lewat situ.
Itu banyak ular di bawah situ, jangan.
Aduh, tolongin Sekar, Pak RT.
Mas. Mendingan aku
Mati dibanding.
gak ada dia
Tolong, tolong, tolong.
Aduh. Sebelah.
Eh, bawa kemari.
Mari.
Kok sepi sih?
Loh, loh, eh kok masuk sih?
Aduh, Ibu Ranti segitunya ngeliat saya kayak haram.
Bukan, saya serem lihat Bu Messi bibirnya jedor banget.
Bukan gitu, Bu Messi mau ngapain ke sini?
Saya teh sibuk lagi banyak jahitan.
Bu Messi kan tahu saya teh business woman, wanita mandiri.
Yang selalu mencari uang sendiri.
Apalagi saya janda, saya nggak ada waktu buat gosip-gosipan.
Maaf panjang ya.
Tadinya pengen lebih panjang lagi.
Ini tenang aja, saya itu cuma mau ngasih jahitan.
Kalau ini mah duit, lain ngomong atuh tadi ah.
Saya itu mau ngomong kalau saya ke sini mau ngasih jahitan dulu.
Abis itu ngerumpi deh.
Bu Messi, ingat ya.
Saya teh orangnya gak mau diajak ngegosip.
Itu teh dosa, Bu Messi.
Jangan bawa-bawa saya ke alam dosa.
Emang Bu Messi bawa cerita apa sih?
Ya, katanya nggak mau denger.
Kan saya cuma nanya daripada Bu Messi udah nyampe sini sia-sia.
Jadi seperti ini, tahu nggak?
Ada cerita kalau anaknya Ibu Lela itu, tahu nggak anaknya Ibu Lela?
Si Sekar, anaknya Polela.
Iya, Mpok Lela yang Lela Jana.
Namanya Sekar itu katanya masuk ke jurang ular.
Sekar masuk ke jurang ular.
Jurang ular tuh yang banyak ularnya ya?
Ya iyalah, yang banyak ulernya di dalamnya.
Kalau yang dalamnya isinya wortel, oncom sama bihun itu apa?
Bu Messi ah bercanda aja.
Ya iya, masuk ke dalam jurang ular, tahu.
Kok bisa sih? Gimana ceritanya?
Sekar itu bawa perhiasan ibunya.
Pas lari dikejar sama ibunya, nyemplung.
Eh, kok nyemplung? Masuk ke jurang.
Maksudnya dia jatuh, nyungsep, nyuksruk gitu.
Iya, dan katanya yang lebih sedih lagi yang namanya Ibu Lela nangis melulu.
Ya iya atuh Bu Messi.
Kan anaknya jatuh ke dalam jurang.
Terus sekarnya udah ditemuin belum?
Itu dia, jasadnya tidak ditemukan.
Kesian banget nasibnya tragis.
Ya Allah Sekar, mana anaknya cantik banget deh.
Aduh, inget cantik jadi inget diri sendiri.
By the way, jangan lupa itu jahitan aku yang cantik.
Itu hati-hati karena bahannya sutra.
Ini bahannya batik, Bu Messi, lain sutra.
Maksud saya ya sutra lah.
Jahit aja itu batiknya.
Maksudnya ya udahlah jahit aja.
Nanti saya jahitin, saya bikinin kain sarung paling bagus buat Bu Messi.
Oh iya boleh Kak.
Ada iketan di atasnya.
Bu Messi mah jangan emosi atuh nya.
Ya udah tuh sok Bu Messi pulang sekarang.
Udah gerah sih ya.
Nah, maksudnya mau buru-buru dijahit ya.
Ya udah, oke, makasih dok.
Kalau dia yang lewat kenapa gempa ya rasanya bergetar gitu.
Dasar si Bu Messi.
Kak Sekar jatuh ke jurang ular.
Ngebayanginnya aja.
Aku udah merinding.
Kasian ya Kak Sekar.
Kita ke jurang itu yuk.
Gak akan mau serem, Rafa takut.
Iya sih, tapi gak apa-apa.
Tapi jauh nggak?
Jauh sih, tapi kita naik sepeda aja.
Aku bonceng Rafa, kamu naik sendiri.
Ya, yaudah deh. Aku juga penasaran gimana sih jurang ular itu.
Ban sepedaku kan ban sebelah.
Padahal Rafa kan kecil.
Sebelah sih.
Aja bersebelah.
Ini sih harus dibawa ke tambal ban.
Kamu ke tambal ban, aku ke jurang ular.
kau cuma biasa vere hoang
Pikiran kamu. Gimana aku
Bisa tenang, Bang.
Aku masuk ke
Luar.

Akhirnya begini.
di padang samo krimnya berubah
Dia. Ini.
tapiydia makan fra entertaining
Bang.
Jangan menyalahkan diri sendiri.
Kan memang Sekar yang bandel.
Kalau saja waktu itu dia mau menyerahkan harta itu.
Gak akan seperti ini kejadiannya.
Gimana? Anak saya udah bisa ditemuin, Pak RT?
Tapi saya sudah koordinasi dengan Trio Hansip.
Agar bisa dicari secepatnya.
Insya Allah dalam keadaan sehat walafiat.
Saya mohon bersabar, Pak.
Bahaya juga tempat ini.
Di sini nggak ada ular ya.